Aku udah siap nih.
Sama aku juga udah siap.
Malahan aku di depan rumah kamu nih.
Kok tumben kamu berani ke rumah?
Ya, aku sadar.
Kenyataan kalau Boy terima kuliah di Singapura, Bi.
Aden kuliah di Singapura.
Bukannya itu teh luar negeri, Den?
Bukan Singaparna kan?
Iya, Bi, luar negeri.
Cuman kan ini bagus juga dong buat boy, Bi.
Boy juga dapat beasiswa.
Siswa di sana.
Kesempatan yang sangat bagus sih, Bi.
Lagian itu kampusnya terkenal dan bagus, Bi.
Iya, tapi itu teh kapan jauh pisan, Aden.
Kumaha tuh bibi teh tidak bisa ngalongok Aden.
Memangnya di Indonesia tidak ada kampus yang bagus gitu?
Ada banyak sih, Bi.
Kalau di sini juga banyak yang bagus.
Kenapa tidak kuliah di sini aja tuh?
Iya juga sih, Bi.
Ya, cuman papa sama mama sih ngedukung banget boy kuliah di Singapura, Bi.
Kalau begitu mah bibi tidak bisa ngomong apa-apa lagi, Den.
Atuh bibi lanjut lagi ke dapur ya.
Ya udah, Bi.
Aduh, tuh bibi poho.
Itu ada tamu buat Aden sudah menunggu di ruang tamu.
Itu susunya jangan lupa.
jangan diminum ya
Udah lama nunggu ya, Pak?
Ah, enggak juga kok, Boy.
Jadi saya berasa di rumah sendiri.
Ada perlu apa nih Pak tiba-tiba ke rumah saya?
Sebenarnya saya malu buat ngomong, Boy.
Saya nggak enak hati.
Tapi saya perlu kamu, Haikal, Ian, dan teman-teman yang lain buat jadi pendekar di palang pintu acara pernikahan saya sama Bu Dona, Boy.
Soalnya nanti acara pernikahannya pakai adat Betawi, Boy.
Kalau saya sih siap siap aja, Pak.
Nanti saya coba omongin sama teman teman yang lain ya, Pak, ya.
Saya seneng ngedengarnya, Boy.
Ya udah makasih kalau gitu, Boy.
Kamu udah bisa ngeluangin waktu nanti buat jadi palang pintu.
Nggak mau ngobrol dulu atau makan malam dulu, Pak?
Tadi juga udah mampir di warteg.
Kalau gitu saya permisi ya, Boy.
kalau gitu saya permisi ya boy
Iya, Pak.
makasih sebelumnya boy
Assalamualaikum.

Mama gak nyangka ini terjadi.
Lagi pula kamu tuh lebih gampang dipengaruhi oleh Reva.
Malah-malah jadinya kamu jadi lupa oleh Adriana istri kamu.
Ma, ini gak ada sangkut paut sama Reva dan Reva tidak pernah mempengaruhi Be.
Ini murni pemikiran Be.
Dan Be wajib bertindak seperti itu.
Karena bagaimanapun juga Be adalah suami daripada Adriana.
Dia harus menghormati beta.
Betul, Mama sangat setuju dengan pernyataan kamu.
Tapi ingat, kamu gak bisa sekeras ini dengan Adriana.
Adriana itu seumuran dengan anak kamu, Reva.
Harusnya kamu bimbing dia, bukan perlakukan dia seperti ini.
Lagi pula, kalau kamu sampai tinggalin Adriana ya, kamu juga yang dosa, Be.
Kamu imam rumah tangga ini.
gak bisa kamu geletakin tuh anakmu gitu aja
Dan Mai juga tahu kan, bukan Be yang ninggalin.
Adriana yang gugat cerai be.
be tidak pernah berpikir
Niat meninggalkan dia.
Kalau kamu gak berniat tinggalin Adriana.
Mama sangat bahagia dengan pernyataan kamu juga.
Tapi lebih baik kamu bujuk dia.
Sebelum dia pergi meninggalkan kamu, benar?
Ma, Be baru mau melakukan ini.
Kalau posisinya sama-sama di tengah.
Be dan Adriana sama-sama mau berusaha untuk mengerti satu sama lain.
Ya, mengerti satu sama lain.
Di sini kamu suami, Be.
Dan kamu tahu, sejak kecil Adriana itu sifatnya memang begitu.
Dia tidak pernah mau kalah, apa pun itu.
Dia sangat keras.
Mama yang melahirkan dia.
Mama tahu persis sifat Adriana anak mama.
Jadi dia tidak akan pernah mau membujuk seseorang, apalagi minta maaf.
Tapi Mama rasa kalau kamu bisa mengalah, Mama yakin Adriana pun akan luluh dengan cara yang halus dari suaminya.
Bayi akan pertimbangkan itu semua.
Silahkan dipikiran baik-baik.
Mama akan sangat berterima kasih sama kamu.
Eh, anak gadis mau ke mana nih ya?
Habis tuh sebotol parfumnya.
Lo mau ke mana?
Udah jadian gitu maksudnya?
Tenang, ntar gue kenalin.
Ntar dia juga jemput kok.
Aku udah siap nih.
Sama, aku juga udah siap.
Malahan aku di depan rumah kamu nih.
Kok tumben kamu berani ke rumah?
Ya, aku sadar.
Aku harus ambil resiko. Daripada aku kehilangan orang yang aku cinta.
Oh, ya udah kalau gitu.
Dia di depan.
Yuk gue kenalin yuk.
Alhamdulillah, gue ikut senang kalau lo senang kayak gini.
Tapi kenapa nggak pakai rok?
Pakai sarung sekalian.
Mudah-mudahan aja dibawa keluar sama Kinar.
supaya dikenalin sama gue
ya aku mau
Dia sepupu kamu?
Gue pengen ngomong sama lo sebentar.
Jadi mendingan gak usah.
Gue langsung cabut aja ya.
Aku sama sekali nggak tahu kalau sepupu kamu itu dia.
Aku pergi dulu ya.
Ini sebenarnya ada apaan sih, Boy?
Tristan itu anak Black Cobra.
Dia musuhan sama klub aja.
Dan dia sempat nyelakain gue.
Dia bukan orang yang baik.
Mendingan lu jauhin dia.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sejauh ini Tristan itu baik banget sama gue.
Dia gak pernah ngapa-ngapain gue dan.
Dari awal juga gue ngejar-ngejar dia dan dia gak pernah ngerespon ke gue.
Dan dia baik baik aja.
Kok gak ada gelagat yang jahat atau kayak gimana kok.
Gue lebih kenal Tristan daripada lo.
Gue tahu dia orangnya kayak gimana.
Dan gue gak mau lo kenapa-kenapa sama dia.
Boy, gue yakin Tristan itu baik.
Udah gue tebak.
Lo pasti tergila-gila sama gue dan jatuh cinta sama gue.